Sejumlah seniman dan budayawan seperti aktor Nicholas Saputra, komedian Cak Lontong,
Serta musisi Bim Bim Slank menjalani vaksinasi COVID-19 pada Senin 19 April bertempat di Galeri Nasional Jakarta.
Momen ini turut dibagikan di laman media sosial sejumlah artis.
Di laman Instagram, Bim Bim Slank membagikan foto-foto vaksinasi.
Dengan latar lagu berjudul Vaksin yang ia ciptakan bersama personil Slank lainnya.
Pasangan artis Dwi Sasono dan Widi Mulia juga turut membagikan momen vaksinasi.
Bersama rekan seniman dan budayawan lain seperti Asri Welas dan Nicholas Saputra.
Dalam captionnya, Widi mengingatkan untuk tetap menjaga protokol kesehatan walau sudah menjalani vaksinasi.
Vaksinasi yang berlangsung pada Senin kemarin diberikan kepada 500 pekerja seni dan budayawan.
Yang berdomisili di Jabodetabek.
Presiden Jokowi hadir didampingi Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Kita bersama-sama dengan para seniman, budayawan, artis, musisi.
Dari teater, dari seni tradisi, semuanya.
Berkumpul di sini untuk
Divaksinasi dan kita harapkan beliau-beliau semuanya nanti bisa terlindungi.
Dan tidak terpapar oleh COVID sehingga bisa beraktivitas seperti biasa.
Sebelumnya pada Sabtu 17 April, sebanyak 126 pekerja seni.
Di antaranya Arman Maulana, Surya Saputra, dan Chico Jericho.
Telah menjalani vaksinasi di Geraha Persahabatan Pondok Indah, Jakarta.
Vaksinasi dilakukan dengan mekanisme drive-thru.
Di laman YouTube pribadinya, Armand Maulana membagikan pengalamannya.
Menjalani vaksinasi dosis pertama.
Udah disuntiknya. Sekarang lagi nunggu, sekarang disuruh nunggu 30 menit di parkiran.
Karena tadi ini reaksi yang mungkin terjadi setelah vaksinasi COVID-19, reaksi lokal atau gejala umum.
Nah itu kalau misalnya ada kayak gituan, gua harus lapor ke sana ke dokter.
Dalam momen ini Arman berkesempatan menyapa sejumlah rekan seniman.
Yang turut menjalani vaksinasi seperti aktor Arya Saloka dan Evan Sanders.
Sinetronnya 50% di Indonesia yang ngelihat, tapi bingkisan masih bawah.
Gue tetap gue yang lebih.
produknya cuma sepuluh

Herman berharap melalui vaksinasi COVID-19, pekerja seni dapat kembali berkarya.
Dan industri kreatif baik musik maupun perfilman dapat kembali menggeliat.